Kalau bicara hari raya Lebaran, maka kita bicara seputar ada moralitas, keimanan, kamu puasa lolos apa enggak, berapa kali batal, kamu sudah bayar zakat atau belum.
Dan juga ada nilai-nilai persaudaraan misalnya yang kemudian sangat lekat dengan nilai nilai Idul Fitri atau Lebaran.
Tapi pertanyaannya, apakah mungkin sebenarnya nilai-nilai khas Lebaran yang tadi kita sebutkan itu sudah atau bisa kita gunakan juga sebenarnya untuk merawat demokrasi kita yang mungkin terdengar sangat duniawi?
Karena demokrasi itu kan sangat duniawi, mengejar kekuasaan, hal-hal yang mungkin saya rasa mungkin banyak orang rasa juga agak jauh dari value moralitas tadi.
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama dua orang intelektual muslim ternama, ada Pak Hikam dan juga Kang Muhammad Sobari.
Kang Sobari, Pak Hikam, terima kasih. Selamat Hari Raya Idul Fitri, selamat Lebaran, minal aidin wal faizin.
Ini pertanyaan publik yang ini kan situasi politik.
Iya. Saya mau tanya Kang Sobari dulu deh, Kang Sobari.
Karena datangnya lebih cepat tadi.
Kasih afirmatif policy dengan ditanya pertama.
Kang Sobari, ini pertanyaan publik.
Kalau kita bicara Lebaran, itu kan hal-hal yang tadi.
Kita bicara moralitas, keimanan, kamu bisa melahan hawa nafsu.
Hal-hal yang sangat spiritual, ritual, dan juga masalah keimanan.
Kalau kita bicara demokrasi misalnya.
Demokrasi itu kan banyak orang mengira itu duniawi sekali.
Berhubungan dengan syahwat politik, perebutan kekuasaan.
Pertanyaannya, kalau acara kita kan layar demokrasi.
Jadi kita mencoba mencampurkan sebenarnya.
Apakah ini air dan minyak yang tidak bisa dicampur?
Atau Anda lihat ini jadi kalau dicampur itu jadi bumbu masakan?
Masakan yang lezat buat demokrasi Indonesia sebenarnya?
Pertanyaannya panjang tapi kurang bermutu.
Tapi Anda.
Oh, bermutu sekali.
Bermutu bagus.
Alhamdulillah dipuji sama Kang Sob.
Karena menggabungkan dua hal yang wilayah kehidupannya jauh satu sama lain itu.
Menjadi renungan betul.
Yang berhubungan dengan apa yang tadi disebut.
Yang disebut ada hubungan dengan moralitas.
Tentang kebaikan hati.
Tentang cara merawat relasi dengan sesama.
Dan relasi dengan tetangga tetangga.
Pada saat itu, yaitu hari ini dan mungkin besok.
Itu kita membukakan diri kita seluas mungkin.
Kita agak jengkel tapi memberi maaf.
Entah itu bisa ikhlas apa tidak.
Jadi barangkali memberi tidak ikhlas.
Tapi karena mohonnya juga ikhlas dan serius.
Mungkin dua-duanya lalu kelihatan ikhlas.
Lalu pantas dipertimbangkan untuk oleh Yang Maha Kuasa.
Untuk dimaafkan apa tidak orang seperti ini.
Patut didengar apa tidak.
Dalam hubungannya dengan demokrasi.
Punya rasa peduli dengan sesama.
Punya hubungan yang mau tidak mau harus dijalin menjadi yang baik.
Tidak mungkin dalam hidup kita itu menjalin hubungan yang tidak baik.
Baik pada tataran hubungan personal.
Itu tidak usah dipertanyakan.
Mampukah yang bersifat personal.
Itu juga menjadi baik ketika hubungan interpersonal menjadi lebih luas lagi.
Di situ sering ada penodaan.
Kita sering menodai diri sendiri.
Karena kita ingin menang.
Jadi ya tidak peduli, malah ada rumus.
Politik tidak ada kawan ya.
Jauh dong dari nilai value tadi yang Anda sebutkan.
Pada mulanya kan begitu.
Ini begini.
Itu pada tataran personal.
Ketika itu menjadi lebih interpersonal.
Barangkali saya tidak terlalu ikhlas memberi maaf.
Tapi saya mau minta maaf dengan ikhlas.
Lalu terjadilah itu.
Sesuatu hubungan yang dinamis.
Yang terbentuk bagus.
Bagus karena ada hubungan hubungan yang itu akan relatif pribadi.
Tapi kalau hubungannya politik.
Kan orang bilang politik tidak ada saudaranya.
Tidak ada temannya.
Lalu cenderung ingin menang sendiri.
Kita sering melukai diri sendiri.
Bahkan demi politik.
Kan dirinya sendiri.
Partai politiknya itu.
Berkiblat pada ketuhanan.
Berkiblat pada hal-hal yang sifatnya moral.
Bertemu dengan partai politik yang sama sekali bertentangan dengan itu.
Wah koalisi, wah tidak.
Pokoknya mereka ngumpul demi sesuatu.
Demi menggempur sana.
Itu realitasnya seperti itu, Kang Sob?
Realitas seperti itu.
Dan terjadilah kenyataan yang memalukan itu.
Karena mengapa saya bilang itu memalukan?
Kalau orang kayak saya itu.
Kiblatnya relatif pribadi.
Sesuatu yang agak personal.
Sesuatu yang hendaknya mendalam.
Dan ini tidak bagus.
Pikiran saya ini udah bagus.
Ketika itu diterjemahkan dalam urusan yang politik.
Politik itu harus bisa menelikung orang.
Harus bisa menipu.
Dikit-dikitnya nipu orang.
Dan kemudian berkawan dengan.
Saya ingin mengatakan sesuatu yang buruk tapi tidak jadi.
Orang dengan orientasi.
Orientasi politik yang.
Bisa memakan orang lain lagi.
Bisa memfitnah setiap hari.
Orang dengan nama.
Ulama itu tidak hanya peci hitam loh.
Lama peci putih.
Baju itu putih tiap hari.
Tapi memakan orang.
Mereka tahu itu.
Memakan bangkai saudaramu sendiri.
Tidak malukah kau dan sejenisnya.
Tapi dimakan dalam politik.
Coba tunjukkan dengan narasi tadi?
Kang Sob melihat realitas.
Oh, jangan ditarik ke dunia lebaran.
Kita sudah keluar dari Lebaran.
Masuk ke wilayah politik.
Ketika kita masuk ke wilayah politik itu.
Dengan kekuatan-kekuatan besar.
Yang menamakan dirinya.
Lalu mereka yang berdoa.
Kaum ulama yang memiliki kategori.
Yang lain itu.
Pas setan nengok ke saya.
Ini warna setan.
Oh situ ya.
Ini partai Allah.
Dan bukan ini.
Ini dekat dengan Allah.
Partai Allah belum tentu dekat dengan Allah.
Belum tentu dekat dengan setan.
Itu yang kemudian jadi concern Kang Sobari.
Di hari Lebaran ini.
Bahwa memang sebenarnya realitas realitas.
Ya tadi Anda simpulkan sendiri.
Saya nggak berani menyimpulkan.
Karena Anda pasti punya kesimpulan sendiri.
Saya mau tanya ke Pak Hikam.
Tapi biar lebih enak, lebih panjang.
Dan bisa Kang Sobari minum sebentar.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda.
tetap bersama kami

jadi apa yuk
kamu mau lihat
Kang Sobari tadi sudah mengungkapkan, meskipun tadi agak mensensor kalimatnya, katanya memang nggak jadi diungkapkan.
Tapi nggak tahu deh, mungkin setelah ini akan diungkapkan apa kalimat sensor itu.
Tapi saya mau tanya ke Pak Hikam sebenarnya.
Kalau kompatibilitas ini kan memang kalau bahasa anak muda zaman now ini kayaknya cocokologi cocokologi.
Ini Budi dan CNN ini untuk mencocokologi apakah Lebaran ini punya kesamaan value dengan atau saling mengisi dengan demokrasi.
Merawat demokrasi atau meruat demokrasi sebenarnya?
Gimana Anda lihat? Ini kompatibel apa sebenarnya nggak kompatibel?
Ya, kita harus melihat dari perspektif yang kita pakai dulu.
Karena demokrasi dan Lebaran itu bisa dilihat pada tataran yang sama.
Yaitu dua-duanya merupakan refleksi dari value.
Lebaran, kata dari kata lebar, bebas.
Kekuasaan pada demos, pada rakyat.
Dua-duanya merupakan kategori-kategori.
Oh, lebar itu memang bebas.
Bebas dari apa namanya keterbelengguan.
Makanya dikatakan Idul Fitri, kembali kepada fitrah.
Fitrah itu kan natality kalau dalam bahasa Inggrisnya.
Nah, itu berarti kebebasan yang awal.
Tidak ada yang lebih bebas dari bayi yang lahir.
Tidak ada dosa, tidak ada apa-apa.
Makanya puasa itu merupakan alat membersihkan.
Kemudian manusia menjadi bersih total.
Dan itulah disebut hari kemenangan.
Demokrasi kalau dilihat dari pada tataran value.
Itu intinya adalah memberikan manusia sebagai makhluk Tuhan.
Yang mempunyai kebebasan.
Mempunyai jati diri, mempunyai hak asasi.
Untuk menjadi pemegang kedaulatan.
Kata kunci yang mempertemukan keduanya adalah kebebasan.
Dan semuanya, dua-duanya itu hasil dari struggle.
Demokrasi adalah hasil dari suatu struggle manusia membebaskan diri.
Dari kungkungan-kungkungan perbudakan.
Dari kungkungan-kungkungan apa namanya monarki absolut.
Lebaran juga membebaskan dari nafsu.
Kalau kita lihat puasa itu pembebasan dari nafsu.
Makan, minum, seksual pada siang hari.
Termasuk berbicara tadi yang disensor sensor tadi.
Nah, oleh karena itu kalau mau dicari kompatibilitasnya.
Kita harus tahu kita bicara pada tataran mana.
Sebab dua duanya juga bisa dibicarakan pada tataran pragmatis.
Demokrasi kalau sudah pragmatis itu artinya adalah.
Bagaimana keputusan diambil dengan suara terbanyak.
Nah, kalau sudah begitu.
Maka kemudian ada yang kemudian disebut tadi.
Jadi politik akhirnya bisa juga ternyata tidak sama dengan value.
Karena pokoknya kan menang.
Yang penting suara saya dapat banyak.
Lebaran juga bisa dibegitukan.
Tidak bicara pada tataran value tetapi pada tataran pragmatis.
Bisa ke sana kemari dengan duit yang banyak.
Keimanan yang baru juga bisa.
Bukan, kalau itu sudah value.
Tapi kalau Lebaran untuk hanya gembira-gembira ke sana kemari.
Kebun binatang, ke pantai dan sebagainya.
Itu kan Lebaran pada tataran yang paling pragmatis.
Coba tol baru gitu ya.
Ya, seperti itu.
Nah, kalau sudah pada tataran pragmatis kita mesti hati-hati.
Karena bisa jadi nyantol dengan value.
Bisa jadi cuma itu hanya remah remahnya.
Sama dengan tadi.
Bisa dikatakan bahwa kalau menggunakan agama.
Misalnya seorang ulama itu jangan kemudian langsung dicap.
Oh, karena dia menggunakan agama pasti sudah merupakan the value of democracy.
Harus diuji pada tataran pragmatis juga.
Kalau ternyata walaupun menggunakan agama tetapi despotik, tiranikal.
Dalam sejarah republik politik republik kita mungkin sejak awal.
Demokrasi kita apa namanya gelorakan.
Seperti kata Anda tadi.
Ketika value agama kemudian coba dikombinasikan ke dalam politik praktis.
Apakah itu match atau justru banyak?
Kalau demokrasi kita bicarakan secara value dan morality.
Karena basis dari demokrasi adalah morality.
Kalau tidak ada morality di dalam demokrasi.
Maka dia itu hanya semacam rekayasa saja.
Siapa pun yang banyak itu yang menang.
Nah, oleh karena itu founding fathers kita memilih demokrasi itu karena ada kompatibilitas pada tataran morality, pada tataran etik.
Bukan hanya pada tataran political.
Nah, oleh karena itu para founding fathers bisa mencari misalnya para ulama Islam bisa menerima Pancasila, Undang-Undang Dasar 45.
Karena kalau dilihat pada tataran value.
Maka dia match dengan prinsip prinsip dasar.
Mulai dari sila ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia.
Semuanya itu sampai pada keadilan sosial.
itu match sebenarnya
Match dengan morality yang diajarkan juga oleh agama.
Nah, saya kira agama yang lain juga bisa begitu.
Jadi tidak hanya Islam atau dalam konteks Lebaran dan value Lebaran, value Islam.
Tapi sebenarnya ini sebenarnya common sense keagamaan sendiri match gitu dengan.
Tinggal bagaimana kita mencari.
Kemudian mempraktekannya dalam realitas.
Persoalannya gini Kang Sobari.
Apakah sebenarnya ini kan kalau misalnya match itu kan berarti ada.
Bayangan saya ada sesuatu yang dikorbankan.
Antara demokrasi value-nya atau value keagamaan sehingga ada kompromi di situ.
Pasti kan win-win solution itu kan kita bukan zero sum game.
Kita bukan landslide, semua harus menang.
Yang dikorbankan saya kira bukan pada tataran value.
Tapi pada practicality misalnya saja.
Apakah di Indonesia itu perlu harus dikasih
Embel-embel demokrasi agama.
Ternyata kita tidak perlu karena dengan Pancasila itu pun.
Semua dari berbagai macam apa namanya kebinekaan itu bisa match bersama sama.
Dan itulah yang membuat Indonesia itu Indonesia.
Karena itu kalau ada yang.
Itu tidak mengorbankan apa pun?
Sama sekali tidak, karena pada.
Kan kita terkenal sekali dengan politik jalan tengah.
Keberagamaan mungkin yang relatif jalan tengah, moderat misalnya.
Kalau kita misalnya kalau menggunakan.
Gus Dur Al-Maghfur lah.
Kenapa agama seperti Islam itu kompatibel?
Karena kita mengambilnya pada tataran morality.
Bukan sebagai ideologi.
Saya lebih suka memperjuangkan daripada mengorbankan.
Memperjuangkan sesuatu yang agung.
Dan tidak boleh.
Ada yang dikorbankan, tidak boleh.
Dalam ideal kita.
Sesuatu yang harus diperjuangkan itu.
Tidak harus menang.
Seorang pemikir politik apalagi disebut.
Negarawan, bukan sekedar politisi.
Negarawan itu berjuang untuk memenangkan.
Cita cita politiknya yang besar.
Yang bakal memberi jaminan ini dan itu.
Tapi ketika perjuangan politiknya kandas.
Di tengah perbenturan pandangan.
Pandangan ini dari nilai ketemu dengan pandangan.
Ya ini pandangan juga nilai.
Tetapi di balik pandangan itu kan ada sesuatu yang sifatnya amat sederhana.
Yaitu apa yang penting.
Yang penting aku menang itu tadi.
Sekaligus agamawan sejati.
Nggak ada lah.
Termasuk idola Anda berdua misalnya Gus Dur tadi.
Dalam sebuah titik pertemuan.
Saya kira begini.
Kalau kita melihat sejarah lah.
Agak lebih jauh lagi daripada Gus Dur kan.
Nanti belakang-belakang sampai ke beliau.
Perjuangan kalau tidak bisa dimenangkan.
Melalui perdebatan yang demokratis.
Artinya perjuangan itu tidak bisa dicapai.
Sebagaimana yang disepakati.
Kalau di situ kita sudah mentok.
Tidak ada alasan untuk ngamuk.
Karena kita mentok di dalam tataran yang namanya demokrasi.
Meskipun barangkali ini kelicikan beberapa orang yang lebih pandai berbicara.
Tapi orang yang memiliki wawasan yang jauh ini akan bilang.
Di situ negarawan menjadi penting sebagai.
Negarawan menjadi begitu penting.
Sebagai kiblat politik.
Ketika Pancasila dirumus.
Piagam Jakarta dirumuskan.
Dan menjadikan ketegangan politik.
Dan ada suatu jalan tengah yang dahsyat.
Itu bukan mengorbankan.
Tetapi masih memperjuangkan.
Saya akan memperjuangkan cara berpikir dan wawasan politik ini.
Dengan mengurangi tujuh kata itu yang semua orang sudah tahu.
Itu bukan mengorbankan.
Memperjuangkan ini.
Biarkan ini beberapa ini hilang.
Tapi yang hilang dalam konteks sekarang ini.
Suatu saat dia akan hidup kembali sebagai.
Apakah dalam konteks sekarang ini kita memang butuh negarawan negarawan?
Untuk bisa membuat politik kita ini jadi lebih teduh.
Sesuai dengan nilai demokrasi.
Tapi value rekonsiliasi persaudaraan ala Lebaran tadi.
Itu memang kita bisa matchkan di sini.
Ada beberapa fenomena politik.
Satu dua hari terakhir ini.
yang mungkin menarik untuk kita bahas
Kita akan bahas.
Kami akan segera kembali. Saya nggak tahu apakah ini nyambung dengan apa pembicaraannya Kang Sob tadi mengenai negarawan, perlunya kompromi, ada titik temu untuk bisa membuat ya bangsa ini bisa melaju.
Saya akan tanya kepada dua orang narasumber saya. Silaturahmi diyakini bisa menjadi obat mujarab untuk mempererat persaudaraan, bahkan memperbaiki hubungan.
Yang renggang kali ini putra Presiden ke-6 SBY Agus Yudhoyono dan Edi Baskoro Yudhoyono bersilaturahmi Lebaran di
Presiden kelima Megawati Soekarno Putri Rabu siang. Agus dan Edi Baskoro Yudhoyono tiba di kediaman Megawati di Jalan Teuku Umar Menteng, Jakarta Pusat bersama pasangannya masing-masing. Selama kurang lebih 30 menit, AHY dan keluarga bersilaturahmi.
Silaturahmi dengan Presiden kelima Megawati Soekarno Putri dan juga keluarganya. Dari informasi gambar yang kami
Kami dapat yang Anda saksikan sekarang di layar kaca Anda, terlihat suasana hangat dan akrab antara putra SBY dengan keluarga Megawati. Bahkan mereka menyempatkan bersuah foto.
Foto bersama. Rasanya tidak terlihat lagi wajah ketegangan hubungan antara SBY dan Megawati yang selama ini terlihat di publik.
Tidak hanya ke rumah Megawati.
Dua putra Presiden ke-6 SBY.
Juga mendatangi istana kepresidenan.
Di hari raya Lebaran.
Kedatangan AHY dan Ibas.
Sekaligus mengucapkan terima kasih.
Atas kontribusi presiden saat pemakaman.
Mantan Ibu Negara Ani Yudhoyono.
Pertemuan AHY dan keluarga.
Dengan Presiden Jokowi bersama Ibu Negara.
Dan putra bungsunya Kaisang Pangarep berlangsung selama kurang lebih 20 menit.
Usai pertemuan, AHY menegaskan tidak ada pembicaraan politik apa pun yang dibahas dalam silaturahmi hari raya ini.
Selain menjalin tali silaturahmi, AHY bersama keluarga juga mengucapkan terima kasih secara langsung kepada Presiden Jokowi yang telah memimpin upacara pemakaman Ibu Ani.
Masih ada satu lagi fenomena yang menarik untuk kita bahas, bicara momen rekonsiliasi.
Momen pemakaman mendiang Ibu Ani Yudhoyono juga berhasil mempertemukan kembali Presiden kelima Megawati Soekarno Putri dengan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono yang selama ini hubungannya kurang begitu baik terlihat publik.
Momen istimewa tersebut terjadi saat Presiden ke-6 SBY mendatangi tamu yang hadir di pemakaman mendiang Ibu Negara Ani Yudhoyono setelah menyalami Presiden ketiga B.J. Habibie dan Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Presiden ke-6 SBY kemudian bersalaman dengan Presiden kelima Megawati Soekarno Putri.
Keduanya tampak mengobrol singkat.
Sebelum akhirnya Presiden SBY menyalami tamu lainnya, yakni istri mendiang Presiden keempat Abdurrahman Wahid, Sinta Nuria Wahid.
Sudah menjadi rahasia umum bahwa hubungan Presiden kelima Megawati dan Presiden ke-6 SBY selama ini berjalan quote unquote dingin.
Sebelumnya pada perayaan kemerdekaan ke-72 di Istana Kepresidenan beberapa tahun lalu, 2017 tepatnya ya, Presiden kelima Megawati dan Presiden ke-6 SBY juga sempat bertemu.
Momen salaman Presiden kelima Megawati Soekarno Putri dan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono menjadi salah satu yang paling menarik perhatian publik dalam rangkaian acara tersebut.
Selain bersalaman, Presiden Megawati dan Presiden SBY terlibat dalam acara ramah tamah yang digelar Presiden Jokowi.
Dalam acara tersebut tidak hanya Presiden kelima dan keenam, namun juga hadir Presiden ketiga B.J. Habibie dalam perayaan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke.
Ini seperti oase di padang pasir atau menurut Anda ini fenomena biasa saja yang tidak perlu kita maknai apa-apa?
Ya, kalau kita bicara tentang analisa politik, ya kita harus terbuka juga. Kita melihat tadi yang saya katakan perspektif di mana.
Ya, kalau saya melihat sebagai pengamat politik tentu tidak mungkin lepas dari apa hermeneutika atau penafsiran dari tiga contoh yang Mas Didit kemukakan tadi.
Itu dari segi politik.
Tapi lagi lagi saya kan tadi mengatakan bahwa pada tataran yang sepragmatis apa pun bisa juga dikaji dari value.
Nah, kalau kita lihat dari value, maka silaturahim silaturahim yang dilakukan para elit ini jelas itu akan sangat membantu.
Pertama di dalam membangun kembali silaturahmi, kemudian rekonsiliasi politik juga merupakan salah satu ekspresi.
Budaya ketimuran bahwa elit itu mestinya ya tidak boleh kemudian hanya karena berbeda pendapat dan lain sebagainya kemudian tidak pernah saling bersinggungan.
Nah, oleh karena itu walaupun momentumnya itu ada momentum takziah, ini merupakan sesuatu yang sangat penting kalau kita lihat dari segi value.
Nah, karena politik itu ada apa namanya front stage dan back stage.
Panggung depan, panggung belakang ya bahasa Bantulnya.
Bahasa teaternya ini.
Maka kemudian orang bisa memaknai. Dan sejauh yang saya lihat dari beberapa contoh ini, saya bisa mengatakan bahwa ini semua positif.
Dan yang lebih mengharukan kalau saya sebagai pribadi adalah melihat bahwa almarhumah Ibu Ani Yudhoyono itu bahkan dalam ketiadaan beliau pun masih mampu.
Membuat satu teladan bagi bangsa kita.
Yaitu munculnya atau kemampuan untuk mempertemukan mereka mereka yang selama ini berkonflik itu kan luar biasa itu.
Menurut saya kita harus menghargai dari situ.
Nah, sekarang ini setelah ada pertemuan pertemuan ini, kalau mau dilanjutkan di dalam apa namanya wacana dan kemudian praksis politik.
Sudah ada di sana.
Dan ini foundation foundation ini yang kemudian menjadi.
Berdasarkan value, Mas Yudit.
Kang Sob, ini pragmatis sekali karena persoalan setelah pemilu ya, ini potensi koalisi bisa kita jajal.
Kan jahatnya begitu.
Atau valuable, punya dasar fondasi yang kuat, jadi bangunan rumah apa pun yang akan dibangun dari fondasi ini pasti akan cukup kuat.
Saya tidak melihat itu.
Jadi beda nih sama Prof.
Media ini sedang mengukuhkan pikiran sejarah konvensional.
Padahal kalau kita punya orientasi yang lebih.
Sejarah itu tempatnya.
Karena orang-orang kecil, siapa pun mereka.
Daripada Great Kings.
Orang-orang kecil yang tidak dikenal.
Orang orang kecil yang memiliki kontribusi kepada tanah airnya dan ingin.
Jadi mestinya kalau beritanya itu seorang mantan preman.
Mantan preman mendatangi rumah seorang polisi.
Kepolisiannya kaget karena dia mengenal ini preman dulu datang.
Tahu-tahu preman.
Itu merangkul dan menyatakan terima kasihnya.
Dulu Bapak telah menangkap saya dan Bapak begini-gini.
Maka hidup saya sekarang ini, Pak.
Hidup di jalur yang bukan hanya Bapak inginkan.
Tapi yang juga diinginkan oleh agama.
Saya bukan ulama.
Saya bukan ustadz.
Tapi saya membersihkan diri saya sendiri.
Sikap Bapak.
Dulu sebagai polisi.
Intinya ini tidak terlalu bermakna secara publik.
Dibandinginnya lebih enak di segmen berikutnya deh supaya.
Dalam mengubah jiwa manusia.
Sejarah sebagai tempatnya orang-orang kecil itu.
Jauh lebih bermakna.
Jauh lebih bermakna.
Meskipun punya makna juga.
Basa-basi, ya namanya seremonial dan basa-basi itu.
Supaya kita lanjutkan bahasa basi yang bukan bahasa basi ini.
Meskipun Kang Sob bilang ya ini sekedar basa-basi.
Tapi pembicaraan kita mudah mudahan punya value.
Kita akan lanjutkan value-nya usai.
Kami akan segera.
Jadi Anda lihat.
Saya sebelum ke Pak Ikam.
Anda lihat peristiwa politik tadi.
Itu tidak terlalu punya makna bagi publik dan bagi republik.
Apakah itu hanya menunjukkan ya political pragmatisme aja ya ini?
Beliau bilang tadi.
Tentang makna makna kan sudah.
Ketika sudah ya saya tidak ingin memasuki makna lain lagi.
Saya hanya menafsirkan sisanya.
Di kalangan orang kecil.
Belum tentu ketemu itu bisa saben hari.
Tapi di tengah situasi yang panas seperti ini.
Katanya elit punya peran penting sebenarnya.
Untuk bisa meredam konflik politik.
Atau kebencian politik yang terjadi.
Bahkan ketika kita buka Twitter dan Facebook gitu.
Saya lagi pertanyaan saya emang simpel sekali, Kang Sob.
Ini nggak punya dampak apa apa.
Hal-hal seperti ini.
Tapi juga bisa nol.
Punya seperti apa indikasinya?
Prakondisinya nol seperti apa?
Indikasi dan prakondisinya.
Jangan nanyakan itu ke saya ya.
Ke sini kalau mengenai.
Pasti saya akan tanya beliau.
Nanti.
Anda dulu saya harus.
Tapi yang saya bisa jawab.
Itu tidak melalui detail persoalan.
Melalui sesuatu yang disebut.
Yang membentuk cara hidup.
Baru sama sekali.
Yaitu dengan bandingan.
Mari kita bandingkan.
Mana lebih drastis efek.
Dan pak polisi sudah pensiun.
Tapi tiba-tiba merangkul.
Dan kemudian apalagi ditambah nyium.
Dengkulnya Pak Polisi.
Menyatakan terima kasih Pak Polisi.
Kalau bapak dulu tidak nempeleng saya.
Dan tidak pernah menampar pipi saya.
Niscaya saya masih jadi preman.
Sekarang saya hidup.
Lebih dari yang Bapak harapkan.
Ini kan perubahan kemanusiaan yang dahsyat.
Kalau saya tidak begitu percaya.
Yang elit disebut elit itu tidak elit.
Dalam sudut berpikir.
Sudut berpikirnya yang elit dan bukan elit.
Bagaimana menyalahkan orang lain.
Bagaimana menyalahkan institusi institusi.
Bagaimana elit tetapi pikirannya.
Yaitu sekedar untuk menampar orang lain.
Dan mengalahkan siapa saja yang bukan dirinya.
Aku harus menang.
Tidak mau, aku harus menang.
Elit apa yang gini nih.
Jadi dalam ukuran itu.
Saya tidak bisa mengharapkan bahwa.
Efek dari suatu political.
Yang dahsyat itu.
Tidak bisa menghasilkan suatu.
Sebagaimana sebuah cerpen.
Tapi Pak Ikam terakhir.
Kalau kita bicara mengenai tadi.
Memang tidak bisa punya harapan.
Dengan para elit.
Yang kemudian diamplifikasi oleh media.
Dilihat oleh masyarakat.
Apakah lagi lagi pertanyaan terakhir untuk Anda.
2 menit jawabannya.
Apakah sebenarnya value Lebaran ini
Sebenarnya bisa membilas.
Yang kotor-kotor yang tadi disebut oleh.
Tergantung kepada pelakunya ya.
Saya tidak sepesimis.
Menurut saya apa yang ditampilkan.
Di dalam silaturahim tadi.
Bagaimana interaksi aktor aktor.
Termasuk media juga.
Sebab mungkin saja.
Itu dianggap sebagainya formalitas.
Sebagai media creation.
Dan lain sebagainya.
Tetapi ingat bahwa.
Interaksi sosial terutama politik.
Di dalam stage seperti tadi.
Kadang-kadang ada yang disebut unintended consequences.
Yang tidak diduga.
Apa yang terjadi dengan pertemuan.
Para aktor tadi.
Bisa saja karena diberitakan oleh media.
Kemudian para pendukung mereka.
Oh iya ternyata.
Kalau elit itu pada mau.
Maka akan bisa lebih positif.
Daripada tidak mau.
Silaturahim sampai sekarang.
Daripada bulet terus.
Sehingga yang mulai mendukung.
Yang dulunya mendukung.
Malah akhirnya pergi.
Jadi ini lebih baik dibanding tidak ada.
Kalau saya melihat Dan silaturahmi.
Meskipun tadi kata Kang Sob.
Mungkin ini tidak punya dampak yang terlalu bermakna.
Yang terjadi di masyarakat.
Kita harus melihat secara lebih jauh.
Waktunya sudah habis.
Nanti kita akan lanjutkan di dialog berikutnya.
Tapi setelah ini saya.
Saya janji saya akan mendatangi.
Atau mungkin menelpon guru saya yang ketika saya bandeli dulu.
Mungkin terima kasih karena Anda dulu telah.
Marah marah kepada saya.
Mungkin saya harus terima kasih pada guru.
Terima kasih Kang Sob, selamat lebaran.
Terima kasih Pak Hikam, selamat lebaran juga.
Demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Sekali lagi selamat hari Lebaran.
Semoga nilai-nilai luhur dari Idul Fitri.
Juga bisa menjadi vitamin yang berfungsi.
Demokrasi dan kebebasan yang selama ini kita rawat.
Dan perjuangkan. Saya Budi Adiputro, selamat malam.